Rabu pagi acara nonton bersama film G30 SPKI sekaligus deklarasi Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI Karawang.
Diprotes sejumlah ormas dan LSM.
Mereka memprotes acara ini karena dianggap menyalahi protokol kesehatan, yakni tidak menjaga jarak.
Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 akhirnya bisa menghalau kedua belah pihak.
Sementara itu, Kepolisian RI menegaskan tidak melarang film G30 SPKI.
Yang dilarang adalah nonton bareng dengan situasi berkerumun.
Karopenmas Polri menyatakan di tengah pandemi saat ini, keselamatan jiwa masyarakat lebih diutamakan.
Yang jelas Polri tidak akan mengeluarkan izin keramaian.
Ingat, keselamatan jiwa.
Masyarakat itu yang paling utama.
Dan ini masih dalam masa pandemi COVID-19.
Sekali lagi, Polri tidak akan mengeluarkan izin untuk keramaian.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD juga menyatakan.
Tidak melarang warga menonton film G30 SPKI.
Mahfud menganjurkan warga yang ingin menonton.
Bisa dilakukan melalui televisi atau YouTube.
Sebelumnya nonton bareng film G30 SPKI menjadi polemik.
Setelah mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantio mengklaim.
Dirinya dicopot dari Panglima TNI karena menginisiasi acara nonton bareng film G30 SPKI.